Sementara itu, Badan Usaha Milik Negara Aneka Tambang atau Antam meluncurkan emas batangan bertema Hello Kitty.
Nantinya emas batangan tematik ini akan dipasarkan di negara asal tokoh Hello Kitty, yakni Jepang.
Melihat besarnya minat masyarakat Jepang berinvestasi emas dan fanatisme terhadap tokoh Hello Kitty.
PT Antam akan yang bekerja sama dengan MKK Co Ltd akan mendistribusikan emas batangan bertema Hello Kitty.
Pada tahap pertama, PT Antam telah memproduksi 1.590 keping emas batangan Hello Kitty.
Dengan beragam varian ukuran mulai 1 gram, 5 gram, 10 gram, hingga 25 gram.
Penjualan produk Antam ke Jepang ini untuk pertama kali dilakukan.
Dan Antam menargetkan penjualan produk emas batangan Hello Kitty mencapai 50 kg per bulan.
Pihak MKK ini.
Kita rencanakan bisa sekitar 50 kilo per bulan.
Tentu kita akan melihat respon pasar bagaimana ke depan.
Kita harapkan dari time to time akan meningkat.
Targetnya 50 kilo per bulan.